Kita harus cepat.
Hari ini aku nggak dateng.
Terus aku gimana?
Kamu sendiri aja ke markas.
Bilang aja ke bos saeb.
Bentol-bentol sebadan.
Biar bos saeb hari ini kerja.
Dampingin kamu kuliah kerja nyopet.
Biar nggak cuma tidur di bangku taman.
Anak buahnya semua kerja.
Kenapa terlambat lagi?
Tadi bangunnya kesiangan.
Katanya nggak bisa datang.
Alergi bentol-bentol sebadan badan.
Abah, asam lambungnya lagi naik.
Kasian kalau harus aku tinggal.
Aku kasih nomor HP temen aku aja ya.
Biar Teteh janjian langsung sama temen aku.
Habis ini langsung aku kirimin nomornya.
Salam buat Abah.
Terus saya kuliah kerja nyopetnya gimana?
Selama Risa masih alergi.
Saya yang akan mendampingi kamu.
Abah mau kamu suruh makan bubur bayi lagi.
Ini oatmeal, bukan bubur bayi.
Abah nggak suka.
Tapi Abah makannya harus ini dulu. Mau makan apa mau terus sakit? Kalau saya makan bubur cuma.

Kalau mereka udah nggak dipakai sama Bang Edi. Ah, mau ngomong aja bingung. Coba kamu kasih tahu saya, ngomongnya gimana? Ya biasa aja. Pakai mulut. Kalau saya ceritain kejadian yang sebenarnya, waktu kamu dihajar tukang parkir pasar, kamu juga harusnya dibuang. Kalau Kang Reno tahu kejadian itu.
Yang sebenarnya. Kamu juga sama, harus dibuang juga. Hai. Hai. Kita harus cepat. Ngebut. Siapa takut? Kalau berani, kita duel satu lawan satu. Silakan pilih. Kita mau duel di mana? Kalau buang sampah jangan sembarangan atuh, Neng. Nanti Bandung banjir. Eh, Ami. Aku dengar katanya.
kenapa waktu saya ajak sarapan bubur kamu mau
Kan? Iya. Tahu nggak manajernya tetangga aku, Pak Junaedi. Kiri, kiri, kiri. Aku turun duluan. Kok di sini? Iya, ada keperluan. Nanti DM aku di RIP ya. Iya. Kamu kerja di kafe? Iya. Anak buah Junaidi? Iya. Kenapa kamu mau gabung sama saya? Disuruh Junaidi buat jadi mata-mata. Jangan bergerak, nanti nggak fokus. Sekarang foto kamu.
Nasib kamu ada di tangan saya. Kalau kamu nggak patuh sama perintah saya, foto kamu bakal saya cetak. Terus saya perbanyak. Akan saya
Nempel di mana-mana. Ada tulisan di bawahnya. Awas.